Presiden Joko Widodo berharap perayaan Hari Buruh pada 1 Mei berlangsung gembira dan kondusif.
Hal ini juga disampaikan Jokowi saat mengunjungi pabrik sepatu PT KMK Global Sport di kawasan Cikupamas, Tangerang pada Selasa siang.
Dalam kesempatan ini Jokowi menyempatkan makan siang bersama dengan menu yang sama dengan para buruh.
Dan Jokowi berpesan agar semua stakeholder, baik perusahaan dan karyawan, bersinergi untuk meningkatkan produktivitas dalam bekerja.
Sehingga dapat meningkatkan kesejahteraan karyawan.
Setelah berbincang dengan beberapa buruh, Jokowi juga meyakini kenaikan upah bagi buruh dapat dilakukan oleh para pemberi kerja.
Yang paling penting kan kita ini meningkatkan produktivitas.
Meningkatkan produktivitas lewat apa? Reskilling, upscaling.
Sehingga apa? Kalau sudah produktif, perusahaan itu menggaji.
Tinggi itu mampu. Ya, kita berharap perayaan Hari Buruh berjalan dengan baik, dengan kegembiraan, dan semuanya kondusif.